Itu yang sebelumnya Rp2.500.000 sekarang naik menjadi 14 juta.
Izin pimpinan perkenalkan, saya Maulana Ihsanul Huda.
Selaku Presiden Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Jenderal Sudirman.
Yang dalam hal ini menjadi koordinator isu dari pendidikan tinggi.
Di Badan Eksekutif Mahasiswa seluruh Indonesia.
Izin menyampaikan kondisi di Universitas Jenderal Soedirman secara khusus.
Kita di Universitas Jenderal Soedirman, mungkin bapak-bapak pimpinan.
Sudah melihat dan mendengar melalui media sosial.
Betapa maraknya aksi yang ada di Unsoed sendiri.
Kita sudah sampai 2 kali mengadakan aksi demonstrasi.
Dua kali juga mengadakan audiensi secara terbuka.
Dengan pihak rektorat, tapi memang hasilnya masih nihil.
Di mana yang kita resahkan UKT di Unsoed ini naik melambung sangat jauh tinggi.
Naik bisa 300 sampai 500%.
Contohlah di fakultas saya sendiri, saya dari Fakultas Peternakan.
Itu yang sebelumnya Rp2.500.000 sekarang naik menjadi 14 juta.
Akhirnya di tanggal 3 Mei kemarin itu kita audiensi terakhir.
Sebelumnya Peraturan Rektor nomor 6 tahun 2024 sudah dicabut.
Ini adalah peraturan yang mengatur tentang UKT ini.
Dicabut diganti dengan Peraturan Rektor Nomor 9 Tahun 2020.
Tetapi digantinya pun menurut kami itu masih belum menjawab segala tuntutan kami.
Contohlah balik lagi di fakultas saya, itu hanya turun untuk golongan terbesarnya.
Untuk golongan terbesarnya hanya turun 81.000.
Itu benar-benar menjadi keresahan kami.
Dan ini bukan terjadi hanya di Unsoed saja, Bapak.
Banyak universitas, di Universitas Mataram sendiri, Universitas Bengkulu.
Universitas Negeri Yogyakarta, di UNS, Undip, dan segala macamnya banyak.
Bahkan yang tidak hadir di sini seperti UNES,
UIN Jakarta, Universitas Brawijaya itu sedang mengalami kenaikan UKT pula.
Ini serentak di Indonesia dan kita bertanya-tanya ini kenapa?
Dan ini pun jawaban dari pihak rektorat bahwa pihak rektorat mengacu pada Permendikbud nomor 2 tahun 2000.
Yang dilanjutkan dengan Keputusan Menteri Nomor 54 Tahun 2024 yang mengatur tentang SSBOPT.
Biaya operasional perguruan tinggi.
Jadi makanya dari itu segala upaya sudah kita lakukan di tingkat universitas.
Aksi demonstrasi, audiensi, berbicara langsung dengan rektorat, tapi tidak menemukan titik temu.
Maka dari itu kita hadir pada hari ini, kita membawa masalah ini di tingkat nasional.
Karena memang ternyata permasalahan ini bukan hanya Unsoed saja yang merasakan.
Tapi banyak universitas, akhirnya kita melalui Badan Eksekutif Mahasiswa seluruh Indonesia.
Melakukan audiensi pada hari ini, rapat dengan pendapat dengan bapak-bapak dari Komisi 10.
Semoga memang harapannya kita pada hari ini bisa mendapatkan hasil.
Seperti itu kondisinya di Unsoed hari ini. Peraturan Rektor nomor 9 tahun 2024 masih diberjalankan.
Karena mengingat ada waktu registrasi online yang harus dijalankan pula.
jadi kita pun dikejar kejar waktu bapak bagaimana adik adik kita yang ingin kuliah
Bagaimana adik-adik kita yang ingin kuliah.
Khususnya di Unsoed itu sendiri, terdata sejauh ini masih banyak.
Lebih dari 100 orang terdata itu masih sangat merasa tidak sanggup dengan besaran UKT yang didapatnya.
Itu benar-benar menjadi salah satu rasa pedih bagi kita. Kita sebagai kakak tingkatnya.
Maka dari itu kita tetap berjuang untuk adik-adik kita.
Seperti itu Bapak untuk dari Unsoed sendiri kondisinya. Ini mohon maaf.
Karena memang seperti itu yang ada di Unsoed.
UKT-nya naik jauh, 300 sampai 500% seperti itu.
Mungkin nanti dari teman-teman lain bisa menambahkan.